Sebuah kapal feri dari Pelabuhan Muntok Bangka menuju Pelabuhan Tanjung Api-Api di Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan, karam di perairan Sungai Musi, Selat Bangka.
Sebanyak 30 penumpang berhasil dievakuasi dengan selamat, sementara satu ABK kapal dinyatakan hilang dan masih dalam pencarian.
Tenggelamnya kapal yang mengangkut 9 mobil, truk, dan satu mobil pribadi ini diduga akibat cuaca buruk yang terjadi sejak minggu terakhir ini.
Tim Basarnas Palembang masih melakukan pencarian salah satu ABK kapal feri Koyong Utara yang masih hilang.
Cuaca ekstrim di lokasi kejadian menyulitkan proses pencarian korban dan sejauh ini pihak Basarnas Palembang masih berupaya melakukan pencarian.
Dengan menerjunkan tim penyelamat dan para personil gabungan dari Basarnas dan Kepolisian Polair UD Polda Sumsel.
Dan sebelumnya kapal feri Konyong Utara ini kandas 1 mil.
Dari Pelabuhan Tanjung Api-Api, Banyuasin, Sumatera Selatan pada Senin malam.
Namun akibat faktor cuaca buruk, kapal tidak bisa melanjutkan pelayaran dan akhirnya tenggelam.